Utang pemerintah kembali menjadi topik hangat yang diperbincangkan oleh berbagai pihak jelang pemilu 2024.
Mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut.
Pemerintah Presiden Joko Widodo membayar utang hingga 1.000 triliun per tahun.
Jusuf Kalla menambahkan pembayaran utang itu tertinggi sepanjang sejarah Indonesia.
Karena jumlah utangnya juga sangat besar.
Ekonomi ada masalah dalam negeri, luar negeri.
Tadi saya bicarakan utang, Pak Mas Haye tadi mengatakan utang besar ya, betul.
Setahun bayar bunga dan utang lebih 1.000 triliun.
Terbesar dalam sejarah.
Indonesia sejak merdeka. Tentu saya juga berada dalam walaupun.
Sementara Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati buka suara.
Merespon kritik dari mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono soal utang pemerintah.
Dikutip dari cnbcindonesia.com, Sri Mulyani mengatakan
Pemerintah melakukan pembayaran utang setiap tahun sesuai perencanaan dalam APBN.
Pembiayaan setiap tahun dilakukan secara prudent.
Dengan tetap memperhatikan berbagai resiko.
Sri Mulyani mengatakan.
Kalau dilihat dari data pengelolaan utang.
Tiap tahun kita tahu beberapa utang itu ada jangka waktunya.
Jadi kita pasti untuk yang jatuh tempo.
Maupun untuk pembayaran utangnya itu sudah ada di APBN.
Sebagai catatan, pemerintah tahun ini melakukan pembayaran bunga utang.
Sebesar Rp426,8 triliun untuk bunga utang dalam negeri.
Dan 14,6 triliun untuk bunga utang luar negeri.
Perhitungan besaran pembayaran bunga utang tahun 2020.
Secara garis besar meliputi pembayaran bunga atas outstanding utang.
Yang berasal dari akumulasi utang tahun-tahun sebelumnya.
Termasuk utang dalam rangka penanganan pandemi COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.